Bumi Krayan di Provinsi Kalimantan Utara menyimpan pesona alam yang mengagumkan.
Hamparan sawah dan gunung mengelilingi daerah seluas 3.600 km persegi dengan 5 kecamatan dan 89 desa.
Mayoritas warga Krayan hidup sebagai petani yang menggarap lahan pertanian berupa sawah tada hujan seluas 2.000 hektar.
Namun untuk memenuhi kebutuhan bahan pangan seperti minyak goreng, tepung, hingga tabung gas untuk memasak, tidak ada produk Indonesia.
Hal ini menyebabkan masyarakat Krayan jarang menggunakan produk dalam negeri.
Harga Malaysia kan karena murah, kita senang ngambilnya dari sana.
Karena itu memang orang sudah taunya barang Malaysia kan.
Orang sukalah Malaysia, ya jarang Indonesia masuk kan.
Kalau barang makan.
Harapannya sih jalan ke Malinau ya, biar tembus sampai ke Indonesia gitu.
Tembus ke Malinau, ke Tarakan dan lainnya itu bisa cepatlah terrealisasi.
Karena kayak gini kan misalnya kalau misalnya barang kami kan hanya dari Malaysia terutama gas.
Kalau misalnya jalan diputus atau suatu waktu mereka menutup tidak boleh lagi barang-barang tersebut masuk, ya kami kesulitan.
Malaysia menjadi kunci sebab semua barang di Krayan lebih murah.
Jika membeli di Malaysia daripada dari Indonesia.
Harga sembako dari negeri sendiri melambung tinggi lantaran semua harus lewat jalur udara.
Masyarakat berharap proyek Trans Kalimantan yang menggelontorkan dana APBN 700 miliar lebih segera rampung.
Selesaikan, masyarakat juga sudah menunggu, sekaligus infrastruktur lain, ya, infrastruktur lain untuk bisa menunjang kebutuhan ekonomi.
Kelancaran ekonomi, logistik.
Dan segala macam saat ini kan masih sebagian ada melewati Malaysia.
Nah, harapannya kita ke depan yang diharapkan masyarakat juga sekitarnya.
Dan kita semua nanti barang-barang yang dari Malino bisa segera kita kirim ke sini, sekaligus mengurangi disparitas harga.
Antara harga di Malinau sampai ke Long Midang itu bisa relatif sama.
Masyarakat menunggu progres nyata pembangunan jalan segera terrealisasi.
Hal ini disebabkan akses jalan menjadi vital untuk menggerakkan perekonomian.